Kita ke informasi lain, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menggelar konferensi pers di Istana Negara Sabtu malam.
Terkait kelanjutan proses hukum kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Kapolri menegaskan berdasarkan instruksi tersebut, instruksi Presiden, pengusutan kasus ini akan dilakukan secara cepat, transparan, dan terbuka.
Lakukan gelar perkara secara terbuka. Tadi Bapak Presiden menyampaikan agar gelar perkaranya dilakukan live, terbuka.
Dan gelar perkara ini memang ini tidak wajar kita lakukan live ini. Tapi ini adalah perintah eksepsional dari Bapak Presiden untuk membuka transparansi.